Dan kita akan beralih ke informasi berikutnya, itu tentang kedatangan jamaah haji.
Kloter pertama jemaah haji Indonesia di tahun 2016 atau 1437 Hijriah.
Tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma Minggu dini hari.
Jumlah pemulangan yang dijadwalkan pada hari pertama sebanyak 3 kloter.
Pesawat Boeing 777 mendarat pada pukul 2.45 waktu Indonesia Barat.
Atau terlambat 2 jam dari jadwal.
Pesawat yang membawa 393 haji disambut Menteri Kesehatan Nila.
Haji yang baru tiba ini dicek kesehatannya sebelum melewati proses bea cukai dan imigrasi.
Kloter pertama asal DKI Jakarta tersebut langsung menuju tempat debarkasi di Asrama Haji Pondok Gede.
Pemulangan jemaah haji Indonesia akan berlangsung hingga tanggal 15 Oktober.
Untuk hari pertama dijadwalkan pemulangan 3 kloter.
Kloter kedua direncanakan tiba di Bandara Halim sekitar pukul 9 pagi pada tanggal 18 September.
Ya, berikutnya dari Banjarmasin, setelah kloter pertama dari Jakarta sudah tiba hari ini.
Sebanyak 298 haji kelompok terbang pertama debarkasi Banjarmasin mendarat di Bandara Samsudin Nur.
Pukul 2.27 waktu Indonesia bagian Tengah.
Tepat pukul 2 lewat 27 menit waktu Indonesia Tengah.
Pesawat Saudi Air dengan 2998 maksud kami tiba di Bandara Syamsudin Noor.
Kelompok terbang pertama ini berasal dari Banjarmasin, Banjarbaru, dan Tanah Laut.
Menurut jadwal, seharusnya kloter pertama ini tiba pukul 00, namun karena ada kendala, baru tiba pukul 2 lebih 27 menit.
Pada kloter pertama ini, seorang haji yang tiba.
Langsung dibawa ke rumah sakit karena menderita infeksi hati.
Sedangkan satu lainnya diobservasi di Poliklinik Asrama Haji karena sesak nafas.
Dari bandara, jemaah haji ini dibawa ke Asrama Haji Banjarmasin untuk dikarantina selama satu hari sebelum pulang ke rumah masing-masing.